Kalau kata orang itu cinta itu dari mata.
Gitu, Pak. Iya. Dari lihat dulu, oh iya cakep ya gitu. Kalau kita dari hati.
Bukan patah ini rencek udah. Yang ini menclek, kalau yang ini rencek.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek?
Yang mana yang sakit? Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak
Data statistik di Indonesia menyebut ada lebih dari 500 ribu kasus perceraian di Indonesia di
Perselisihan dan juga pertengkaran. Sungguh sebuah hal yang sangat memprihatinkan.
Tapi di tengah carut marut hidup rumah tangga, masih ada mereka yang kisahnya justru bisa menjadi
Inspirasi bagi kita. Kami merangkum kisah pasangan suami istri yang di dalam keterbatasan justru
Saling menguatkan satu sama lain. Inilah kisah mereka, Janji Setia Belahan Jiwa.
Beginilah kegiatan Ipit Rosadi tiap pagi.
Selepas pulang sekolah, putri bungsunya, Hafsyah, yang duduk di kelas 1 sekolah dasar, terbiasa menemani Ipit berjualan kerupuk keliling.
Meski hanya di sekitar kampungnya di Meruya Selatan, Jakarta Barat, tidak mudah bagi pria 45 tahun itu untuk berjualan keliling.
Ipit adalah penyandang tunanetra.
Sejak usia 13 tahun, kemampuan melihatnya berangsur memburuk hingga kini tak bisa melihat sama sekali.
Awalnya Ipit tak bisa menerima kondisinya.
Namun ia perlahan bangkit dan terus menggali keterampilan.
Berjualan kerupuk menjadi salah satu sumber penghasilannya untuk menghidupi keluarga.
Satu bungkus kerupuk ikan tenggiri milik Ipit dijual dengan harga Rp20.000.
Dalam satu hari, 2 sampai 3 bungkus kerupuk miliknya.
Jika sedang beruntung, ia mendapat banyak pesanan dalam jumlah besar.
Beberapa orang baik bahkan memberinya uang lebih saat membeli kerupuk tanpa meminta kembalian.
Namun, tak selalu pekerjaannya berjalan lancar.
Oknum tak bertanggung jawab sering memanfaatkan kekurangannya.
Ada pengalaman.
ada pengalaman gak enak gak pak
Misalnya kalau yang ngasih bonusan alhamdulillah gitu Pak.
Tapi pas nggak enak misalnya uang ngasih uangnya kurang atau apa gitu Pak?
Ada yang gitu.
Ya mending minta kerupuk aja, katanya bayarnya ntar, ntar, ntar nggak kebayar.
Terus yang ngasih duitnya.
Ini gerobak harinya berapa? 20, dia ngasih cuma 10, ntar 10-nya ya, itu nggak dibayar.
Kadang-kadang ngambil aja gitu, ngambil.
Ngambil.
Ngambil kita nggak tahu. Gitu.
Karena kan Bapak nggak bisa lihat uang yang dikasih berapa kan, Pak?
Tapi untung ada ini, Hafsa yang nemenin ya.
Iya, alhamdulillah saya yang ngasih tahu nih uang berapa, uang berapa gitu.
Berapa lama kalau keliling sama Hafsah?
Jam, 2 jam.
2 jam lah kalau dia lagi Lagi moodnya lagi ini. 2 jam.
Iya, karena masih kecil ya, Pak.
Capek nggak Hapsah nemenin Bapak keliling?
Capek sih gitu. Tapi kok tetap mau nemenin.
Bapak? Tetap mau. Kenapa?
Kenapa mau nemenin? Biar dapat pahala aja. Biar dapat pahala karena membantu ayah ya.
Hafsah menjadi mata bagi Ipit.
Kasih anak pada ayahnya itu nampak nyata ditunjukkan Hafsah meski masih berumur 8 tahun.
Ya sebisa mungkin kalau Allah kasih rezeki ya pengennya masa tinggi-tingginya.
Paling enggak ya bapaknya tukang pijit, anaknya di dokter.
Emang ini Hapsah cita-citanya apa?
Kenapa mau jadi pramugari?
Membantu orang tua ke umroh.
Di rumah orang tua, Ipit tinggal bersama kedua putrinya, Inayah dan Hafsah, serta istrinya, Poniem, yang juga penyandang tunanetra.
Namun pasangan suami istri ini telah terbiasa.
Hidup mandiri.
Bye.
masa masa hidup mandiri
Meski tak lagi melihat sejak usia remaja, Poniyem tetap menjalankan perannya sebagai ibu rumah tangga sejati.
masa masa hidup mandiri
Memasak, mengatur kebersihan dan kerapihan rumah dilakukan dengan indera perabaan.
Hanya.
Sesekali.
Ibu Poniem dari Sragen menengok dan menginap di rumah mereka.
Ini karena ibunya khawatir akan kondisi Poniem yang kini masih berobat jalan setelah mengidap jantung bengkak.
Tak hanya mengurus rumah tangga, Poniem dan Ipit hadir satu sama lain, saling melengkapi.
Semesta mempertemukan mereka.
Untuk saling membantu dan tak pernah menyerah menghadapi tantangan hidup.
Di situ saya punya kenalan itu ngajakin ke majelis taklim di Bekasi.
Nah, nggak taunya dia pengurusnya.
Terus habis itu dia biasa pendataan peserta baru gitu, anggota baru.
Nah, di situ aku kenal dia.
Kalau kata orang itu cinta itu dari mata gitu, Pak.
Dari lihat dulu, oh iya cakep ya gitu.
Kalau kita dari hati.
Kalau kita dari hati. Langsung ya, Bu.
Dari hati ke mata.
Bapak ngelamar tuh Bu Poni langsung yakin? Iya, memang.
bu bori langsung yakin
Dari ketemu pertama kayaknya dia juga.
Kayaknya orangnya komitmen gitu kan.
Jadi aku yakin.
Bahwa mau bertanggung jawab akan nanti susahnya gitu kan.
Pertama itu, yang kedua kan dia juga dari segi agama lebih pengalaman daripada saya.
bisa lebih ini
bisa lebih ini
bisa lebih ini
bisa lebih ini
bisa lebih ini
Imam yang baik.
bisa lebih ini
bisa lebih ini
Amin.
sepuluh menit seharian lebih
Bukan pekerjaan utama Ipin.
Ia memiliki keterampilan lain, yaitu memijat.
Sehari hari, Ipit menjadi terapis pijat refleksi di panti pijat yang pekerjaannya tunanetra.
Tidak main-main, Ipit sudah mengantongi sertifikat resmi sebagai pemijat.
Berkat keterampilannya, banyak pasien yang percaya.
Dan bahkan tak segan datang berkali-kali demi dipijat oleh Ipit.
Memang penghasilan Ipit serba tak pasti.
Dalam satu hari, jika ia mendapat 1 sampai 2 orang pasien.
Ia bisa membawa pulang uang sekitar 100.000 rupiah.
Ini belum termasuk ongkos ojek yang harus ia tanggung.
Untuk menempuh perjalanan dari rumahnya.
Menuju ke klinik panti pijat yang berjarak lebih dari 7 km.
Namun Ipit bersungguh-sungguh menggeluti profesinya ini.
Kalau saya tuh dengar ceritanya Pak Ipit ya.
Pokoknya dia tuh perjuangannya itu loh, perjuangan hidupnya itu yang memang.
Ya sangat sulit ya, Bu.
Ya, kalau mungkin saya dalam kondisi dia saya nggak tahu juga mau ke mana gitu arahnya.
Teguh ya, apa sih? Tangguh ya, tangguh, gigih gitu.
Sampai akhirnya bisa ya mungkin nggak apa namanya bisa menjadi di organisasi.
Salut gitu loh, di organisasi juga aktif gitu kan beliau tuh.
Pipit memang tak bisa melihat dunia, tapi hatinya seluas samudera.
Ia tidak mau berdiam diri, apalagi dikasihani.
Justru Ipit bangkit dari masa-masa sulitnya dan berbagi untuk kaum.

Ia aktif dalam Ikatan Tunanetra Muslim Indonesia, bahkan menjabat sebagai ketua.
Dalam organisasi itu mereka sering berkumpul, berbagi ilmu agama.
Terlebih membaca Al-Quran Braille, huruf khusus tunanetra.
Ya, yang pertama, jadi lagi diri kita sendiri gitu.
Jangan jadi diri orang lain.
Berusahalah terus bergaul.
Terus mencari-cari apa, ya walaupun kita begini, walaupun kita tidak melihat.
Tapi kita punya keterampilan.
Masa-masa sulit semua orang pasti ngerasain.
Gitu. Tapi kalau kita bisa, yang pertama, ya itu tadi, gimana kalau saya ya prinsip saya.
Satu, dekatkan diri sama yang di atas.
Ya, berusahalah berbuat baik pada orang lain.
Dalam organisasinya, Ipit dan teman-teman tunanetra lain juga aktif membagi Al-Quran dan buku doa.
Secara gratis ke banyak daerah di Indonesia.
Ipit ingin orang-orang yang sama sepertinya tidak pantang menyerah.
Karena masa depan akan tetap cerah bagi mereka yang tak kenal lelah.
Menerima kekurangan diri bukan hal yang mudah, tetapi justru itu bisa menjadi kunci untuk bangkit.
Dan bahkan bisa menjadi motivasi bagi kaum disabilitas lainnya.
Sama seperti yang dilakukan Pak Ipit dan juga istrinya.
Kisah selanjutnya masih tentang janji setiap pasangan suami istri yang meskipun dalam keterbatasan.
Berjanji untuk saling menemani dalam suka maupun duka.
Saling menopang mungkin menjadi gambaran paling pas untuk mewakili bagaimana pasangan suami istri ini berjuang menjalani hari.
Setelah kecelakaan, Mariani tak bisa berjalan sendiri, bahkan untuk sekadar membeli sayur.
Kecelakaan Maret lalu itu membuat tulang pergelangan kaki kiri dan kanan serta bahu kirinya bergeser.
Namun, Mariani hanya mampu berobat alternatif.
Saya mau nyebrang, sudah di garis putih, saya sudah ada di sana.
A di sini.
Mau manggil orang setrika itu loh.
Ada anak mau kerja.
Oh, Minggu, Mbak, sepi.
Langsung udah, saya udah di perbatasan putih ini.

Mengantar Mariani untuk berbelanja di penjual sayur dekat rumah.
Gerakan Hashim juga harus serba hati-hati sebab ia menderita Parkinson.
Penyakit yang dideritanya sejak 2008 itu hampir dibilang tak ada ujungnya.
Hashim harus kontrol ke dokter sekali tiap bulan.
Namun sejak Mariani sakit dan tak ada yang menemaninya berobat.
Hashim hanya rutin minum obat yang bisa meminimalisir penyakitnya.
Tadi pagi kan Enakan. Enak. Itu berarti sering kambuh-kambuh gitu berarti, Pak, memang. Ya, kalau misal.
Kan jam 7 minum obat, nanti enaknya jam 8 sampai setengah 10 itu baru merasakan enak.
Terus nggak punya tenaga, hilang lagi seperti ini.
Nanti minum obat siang ya begitu lagi.
Nggak bisa penuh sampai 6 jam, nggak bisa.
Selain getar-getar yang dirasakan badan sekarang apa, Pak, tadi, Pak?
Kalau sudah waktunya minum obat.
Yang paling rasa nggak enak itu di ulu hati.
Seperti nyeri, seperti kembung, seperti keras gitu.
Rasa enak, lemes.
Pasangan ini tinggal di Desa Bokor, Kecamatan Tumpang, Kabupaten Malang.
Mereka memiliki anak.
Namun telah berkeluarga dan tinggal terpisah.
Untuk hidup sehari-hari, Mariani bekerja sebagai tukang tambal ban.
Namun, pekerjaannya tak mendatangkan penghasilan pasti.
Setiap menambal ban, Mariani mengenakan tarif 10 hingga 15 ribu.
Tergantung titik bocor dan tingkat kesulitan.
Bisa dibilang, tambal ban adalah pekerjaan yang
Dibutuhkan oleh pengendara yang lewat saat mereka mengalami musibah.
Ban terkena paku di jalan misalnya.
Untuk itu, Mariani tak hanya sekadar mencari nafkah.
Tetapi juga membantu orang lain.
Saya tempel, Mbak.
Sering kalau gitu.
Nggak punya uang itu berarti nggak bayar 10.000 gitu, Bu?
Kalau nggak punya uang.
Nggak punya uang orangnya.
Bu, mau ninggal KTP nggak usah, Mas.
Tak tembel wis, Mas.
Tapi Ibu ya tetap ikhlas aja. Ikhlas.
Kapal tuh.

rezeki yang lain
Rezekinya lain.
Rezeki yang
Lain. Yang lain. Dan nggak pernah berkekurangan, Bu. Alhamdulillah. Cukup nggak sih, Bu, tambal ban gini buat makan sehari-hari sama bapak?
Sebetulnya ya nggak cukup, Mas.
Mbak, sebetulnya nggak cukup.
Tetapi kondisi Mariani tak bisa seperti dulu.
Sejak kecelakaan yang membuat tulang pergelangan kaki dan bahunya patah. Iya, nggak apa-apa.
Maryani harus menahan sakit tiap ia menambal ban.
Alhasil, pendapatannya dari pekerjaan ini juga tak bisa maksimal.
Sementara itu, Hashim, suami Mariani,
Juga turut membantu di kios tambal ban mereka yang terletak persis di depan rumah.
Dalam keterbatasan karena penyakitnya.
Hashim berjualan bensin eceran dengan keuntungan Rp1.000 tiap liter.
Berapapun rupiah yang terkumpul, sedikit demi sedikit.
Selalu membuahkan rasa syukur pada Mariani dan Hashim.
Sebab jerih payah dilakukan atas kekuatan sendiri meski tertatih.
Enak sebetulnya.
mereka mencari keuntungan yang lebih baik

Keduanya sakit semua gini ya.
Menerima apa adanya lah.
seorang pembawa kaki yang berusaha mencari keuntungan
mencari keuntungan yang lebih baik

Satu pekerjaan tak cukup untuk memenuhi pengeluaran bulanan.
Meski hanya tinggal berdua.
Maryani terbiasa menjadi buruh pembungkus permen.
Di perusahaan rumahan dekat tempat tinggal mereka.
Dari pekerjaan itu,
Maryani mendapat upah Rp1.000 per kilogram permen yang dibungkus.
Jika bekerja seharian.
Mariani paling banyak bisa mengerjakan hingga 10 kg permen.
Penghasilan tambahan ini meski tak seberapa.
Paling tidak bisa menutup kebutuhan rumah.
Namun, gerak Mariani kini terbatas.
Maryani masih belum sanggup menerima pekerjaan membungkus permen.
Menambal ban pun.
Ia paksakan demi bisa makan.
Tapi Mariani tak tinggal diam.
Tugasnya sebagai ibu rumah tangga juga dijalani dengan penuh kesungguhan hati.
Karena denah lorong rumah mereka yang sempit.
Untuk sekadar mondar mandir ke dapur.
Maryani tak bisa menggunakan kursi roda.
Hanya kursi plastik inilah yang digunakannya untuk membantu menopang berat tubuh.
Demi bisa tetap beraktivitas.
Kaki Mariani boleh jadi tak lagi kuat.
Tapi tangannya tetap cekatan.
Meramu menu makan siang.
Dengan penuh cinta.
Bahkan untuk urusan kebersihan dan kerapihan rumah.
Tidak ada satupun kekurangan.
Keperluan rumah tangga terlaksana.
Sama seperti saat Mariani.
Masih sehat sepenuhnya.
Cinta yang hadir di atas sepiring nasi dan lauk sederhana ini.
Konon yang menyatukan mereka.
Hashim bekerja sebagai buruh di kota kelahirannya.
Kediri dan bertemu Mariani.
Yang bekerja sebagai petugas kantin di pabrik tempat Hashim bekerja.
Kata orang Jawa kan jalanan saka kulino.
Kelihatan kita mau sama dia, dia sama.
Kita kan kita yang tahu. Kenalan lah di situ. Ya, guyon-guyon. Nah, terus akhirnya dilamar langsung. Iya. Kalau
Bapaknya makan nih lauk duluan, terus saya.
Kan sama di luar, tapi.
Dibumbui. Oh. Ditambah.
Gratis, oh. Itu khusus Bapak, oh, enak temene. Oh, ya enggak khusus bapak. Oh, jadi itu kode-kodeannya gitu.
Tapi minggon ini bayarnya minggon. Kadang kurang kalau temennya lunas, kalau
Ini kurang 50, kurang 25, sering nggak nyaur. Nggak tahu. Tapi justru itu.
Yang bikin inget, Bu. Kayaknya sengaja ya, Pak ya. Oh. Strategi itu biar inget nek punya utang itu kan inget gitu. Heeh. Terus sampai sekarang lagi.
Kalau nggak gitu nggak ketemu ya, Bu.
Rumah tangga tak selalu indah. Kerikil tantangan tersebar. Namun keduanya saling menguatkan. Cobaan.
Berupa sakit fisik dan keterbatasan ekonomi tak lantas mengurungkan semangat Mariani dan Hashim.
Kekuatan masih ada di badan, mereka ingin berjuang tanpa merepotkan anak ataupun sanak keluarga lain.
Lebih dari perasaan itu, ada harapan besar dalam hati Mariani dan Hashim untuk
Bisa sembuh dan bisa beraktivitas kembali normal.
Kalau saya sendiri ada, terutama saya kalau saya sembuh dulu dari penyakit ini. Yang kedua.
Nanti jualan di depan ini, kalau sudah sehat kan bisa.
Menerima apa adanya lah. Mau gimana.
Takdir Tuhan, nggak bisa.

Maryani dan Hashim mengajarkan kita bahwa.
Kasih dan pengorbanan sepasang suami istri mengalahkan kemewahan materi.
Ketika tulang dan syaraf.
Tak lagi berdaya.
Janji setia dua insan memampukannya.
Untuk saling ada dalam suka dan duka.